Daya tarik Cikini bukan hanya bangunan bersejarahnya saja.
Di sini kita juga bisa menemukan banyak spot tempat makan yang legendaris.
Selamat siang, saat ini saya berada di kawasan Cikini Menteng.
Nah, katanya nih di sini banyak banget makanan enak dan juga legendaris.
Nah, mumpung sudah jam 12 siang, perut juga keroncongan.
Ikuti saya menjelajahi makanan-makanan enak di kawasan Cikini Menteng.
Destinasi pertama yang saya singgahi adalah mie ayam Gondangdia yang sudah ada sejak 19.
Dulu awalnya didirikan oleh Tu Wang Seng, kini sudah dikelola oleh generasi ketiga.
Sesuai namanya, berada di daerah Gondangdia, tepatnya di Jalan RP Suroso nomor 32.
Kali ini saya memesan mie ayam bakso pangsit yang menjadi favorit di sini.
Dan es campur serta es jeruk kelapa.
Mie-nya yang tipis dengan topping ayam, jamur, disajikan dengan bakso dan pangsit rebus dengan resep yang sama sejak puluhan tahun.
Nah, kali ini saya pesen mie ayam yang menjadi favorit di sini.
Mie ayam, bakso, dan juga pangsit.
Dan yang paling penting nih, mie ayam di sini tuh halal. Dan tahu nggak sih?
Mie ayam yang saya pesan ini salah satunya adalah makanan favorit dari presiden kita yang kelima, Megawati Soekarnoputri.
Untuk seporsi mie ayam pangsit bakso dihargai Rp45.000.
Sedangkan es campur dan es jeruk seharga Rp25.000.
Meski harganya sedikit mahal dibandingkan mie ayam biasa.
Namun resep yang bertahan berpuluh-puluhan tahun menjadi pemikat.

Sering, sering banget ke sini, makanya habis acara kita ngumpul semua lagi di sini.
Pokoknya lain ya, rasanya beda banget.
Rasanya menarik sih.
Untuk mie-nya teksturnya oke, rasanya juga oke.
Sesuai lah dengan ekspektasi. Gitu.
Tidak jauh dari Gondangdia, saya berjalan ke arah Jalan Cikini 4.
Tepatnya ke Gado-Gado Bonbin yang telah berdiri sejak
nama bonbin berasal dari jalan cikini empat

Nama Bonbin berasal dari singkatan kebun binatang.
Yang merupakan nama jalan di daerah tersebut.
Sebelum diganti nama menjadi Jalan Cikini.
Yang spesial dari gado-gado Bonbin adalah bumbu siramnya yang terasa lembut kental.
Dan dibuat sendiri oleh pemiliknya.
Yang merupakan generasi kedua.
Serta desain rumah makan yang sederhana dengan suasana tempo dulu.
Nah, yang membedakan gado-gado Bonbin dengan gado biasa adalah di bumbu kacangnya.
Di mana bumbu kacangnya ini kental, gurih, manis.
Dan dibuat sendiri oleh pemiliknya.
Ya sudah resepnya udah 50 tahunan.
Seporsi gado-gado lontong dihargai Rp39.600.
Sedangkan untuk minuman favoritnya es cendol pink.
Rasa yang tidak berubah dan suasana tempo dulu.
Menjadikan gado-gado Bonbin berbeda dengan yang lain.
Bumbunya ini mungkin kental ya.
Tapi saya nggak tahu apa benar kacang mete.
Tapi dia tuh berani bumbu istilahnya.
Mungkin seminggu mungkin bisa dua kali.
Destinasi selanjutnya adalah restoran Jepang Kikugawa.
Restoran Jepang pertama di Jakarta yang didirikan pada 19.
Dan masih mempertahankan konsep otentik Jepang.
Salah satu favoritnya adalah menu Umet Set dengan harga Rp149.000.
Di mana Anda sudah bisa mendapatkan sukiyaki,
Selain itu juga ada chicken katsu curry dan es krim matcha yang menggoda.
Dan yang membuat berbeda dengan restoran Jepang lainnya,
Di sini masih mempertahankan pakem restoran kuno.
Bisa dilihat dari suasana restoran dan penyajian makanan dan estetikanya.
Nah, kali ini saya mesen.
Ume set yang jadi favorit di restoran ini.
Nah, sebelum makan utama, di sini juga ada appetizernya.
Potongan daging ditambah sayur-sayuran.
Sama kulitnya kalau di Indonesia mirip lumpia.
Ya karena enak sih tempatnya juga.
Ini kan adalah salah satu restoran yang lama ya.
Tertua di Jakarta ya.
Jadi suasananya juga enak, cozy, makannya juga enak.
Jadi memang pengen nyari nuansa Jepang yang benerannya.
Terus dengan nuansa Jepang gini harga juga lumayan.
Nggak terlalu mahal.
Masuk akal lah ya, sesuai dengan kantong kita.
Resep makanan yang tidak berubah dari dulu hingga sekarang.
Serta suasana tempat makan tempo dulu.
Menjadikan tempat makan di Cikini ini menjadi legendaris.
Dan tetap ramai serta bertahan hingga kini.
Novanaya Antaka, Urip Handoyo, Jakarta.